Dituding syarat dengan politisasi, benarkah kini agenda buruh mulai bergeser pada sekedar aksi dukung-mendukung bahkan cenderung curi start kampanye?
Seperti yang diungkapkan oleh politisi Partai Nasdem.
Dan apakah serikat buruh atau pekerja kini mulai lupa dengan agenda meningkatkan kesejahteraan mereka sendiri?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Ketua DPP Partai Nasdem Irma Suryani Chaniago.
Selamat malam Ibu Irma, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Presiden Asosiasi Serikat Pekerja atau ASPEK yang juga tergabung dalam KSPI kemarin ya, Bu Mira Sumirat, selamat malam.
Kemudian ada akademisi komunikasi politik Leli Aryani. Selamat malam, Bu Leli, terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Sebelum kita mulai perbincangan, saya ingin tunjukkan atmosfer suasana dukungan terhadap Prabowo kemarin ya.
Yang dilakukan oleh KSPI, di mana aspek Bu Mira sebagai salah satu bagiannya di situ kemarin. Kita lihat sejenak.
Semuanya angkat tangannya. Kami pasukan rakyat merdeka, senjatanya masyarakat bekerja. Di tengah.

Bendera merah telah dikibarkan, tanda mulainya pembalasan.
Dengan diskusi dan aksi massa, kami siap melawan.
Sampai kami yang menang.
Mulai sekarang, hei, ojek, Grab, Garda Metal, SPM, semuanya, SPMB, KSPI, guru-guru yang ada di luar sana, guru honor, tenaga honor.
Siapin kamu punya WA, kamu punya Facebook, kamu punya Twitter.
Mulai kita melakukan serangan udara.
di balik maudah
Wakil. Ni'mal maula.
Cukuplah Allah yang menjadi penolong kami.
Ya, itu gegap gempita kemarin begitu bersemangatnya.
Tapi sehari kemudian datang kritik dari Bu Irma.
Wah, ini politisasi, aksi dukung mendukung.
Tanggapan Anda seperti apa, Bu Mira, yang Anda hadir juga tepat persis di sebelahnya Pak Prabowo kemarin?
Iya, yang pertama kalau sebagai politis.
Sebagai politikus wajar Bu Irma menyampaikan demikian.
Karena beliau kan orang politik.
Orang partai ya, salah satu ketua di DPP Nasdem.
Itu hal yang sangat wajar beliau menyampaikan.
Yang kedua, Partai Nasdem juga salah satu pendukung Pak Jokowi yang sekarang masih punya tugas ya sampai 2019.
Dan juga mendapatkan mandat juga Pak Jokowi dari seluruh partai pendukungnya untuk maju lagi.
Ketika mendapatkan informasi.
Atau juga terkait dengan apa yang terjadi kemarin di.
Dukungan terhadap Prabowo.
Pak Bu Irma berkewajiban penuh untuk mengomentari ini.
Oh, berkewajiban.
Karena kan tadi yang saya sampaikan.
Karena beliau kan salah satu partainya Nasdem itu pendukung Pak Jokowi.
Jadi ada kewajiban dan Pak Jokowi juga kan maju.
Ya, selain Anda menganggap itu sebuah kewajaran, tapi Anda setuju tidak kemarin disebut
Kemudian yang kedua, sebelum saya menuju dipolitisasi.
Ini kan kalimatnya Bu Irma ya.
Kalau orang politikus harus ngomong seperti itu, dipolitisasi kan gitu.
Tapi sebagai salah satu.
Bagian dari serikat pekerja, serikat buruh.
Memang serikat pekerja, kemudian juga anggota di KSPI.
Bahwasannya politik itu nanti Bu Lely yang pakar politik ini menyampaikan.
Adalah suatu alat untuk menuju cita-cita.
Kan politik itu gitu ya.
Nah, ketika memang selama ini buruh belum mendapatkan.
Partai politik atau partai buruh tersendiri tentu.
Selama ini juga partai buruh atau pekerja Indonesia itu mau diarahkan ke mana suaranya.
Kan itu menjadi persoalan di Indonesia.
Kalau di luar negeri itu sudah banyak.
Partai-partai politik terkait dengan Partai Buruh.
walaupun indonesia dulu pernah ada
Italia, kemudian di Jerman dan juga beberapa negara yang lain.
Nah, di Indonesia ini belum ada.
Kalau dulu pernah ada, saya belum lahir gitu.
Jadi saya belum merasakan untuk Partai Buruh.
Jadi karena belum lahir.
Nah, ketika ini terus menerus kita kemudian di buruh sendiri atau pekerja Indonesia ini.
Banyak suatu keinginan, kemudian juga hak hak buruh yang selama ini juga belum terpenuhi secara baik.
Belum ya, belum.
Belum, belum secara baik dari sisi kesejahteraan dan jaminan sosialnya.
Perlu kiranya kita ketika saat ini dan dulu juga kemarin-kemarin itu.
Untuk nempel ya, nempel di satu partai politik.
Jadi perlu wajar ketika melakukan dukungan terhadap salah satu calon maksudnya.
Saya juga ingin mengkritisi juga CNN.
Nggak masalah kan ya.
Ketika memang mungkin karena pas momennya kali ya.
Ketika ada May Day kemarin.
Terus yang kedua, momen besar ini juga KSPI deklarasi kan gitu.
Tapi sebelumnya ini dari Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia atau KSPSI.
Konfederasi Serikat Buruh Seluruh Indonesia KSBSI.
Itu yang Pak Andi Gani, Pak Mudofir juga sebelumnya udah jauh-jauh hari sudah menyatakan dukungan kepada Pak Jokowi untuk melanjutkan kepemimpinannya.
Jadi kalau sama mau disebut politisasi, dua-duanya dipolitisasi, maksudnya begitu.
Saya kira kalau lagi-lagi statement dipolitisasi itu Bu Irma saja.
Tapi kami merasa kami tidak merasa tidak dipolitisasi.
Ini hal yang sesuatu yang wajar.
Sepanjang memang belum ada partai buruh di Indonesia.
Jadi ini hal yang wajar.
Hal yang wajar saja.
Dan saya cuma mengingatkan juga, Bu Irma ini juga kan mantan sekjen daripada di JICT dulu.
Serikat Pekerja JICT.
Kemudian saya yakin betul Bu Irma punya cita-cita luhur ya.
Ketika beliau menjadi sekjen Serikat Pekerja ini, bagaimana supaya cita-cita sebagai pekerja sebagai serikatnya ini masuk ke dalam keputusan-keputusan politik tentu.
Beliau sudah menyadari nih akhirnya masuk ke dalam.
Salah satu partai tertentu yaitu Nasdem.
Mengingatkannya maksudnya mengingatkan dari apa?
Masuk kan artinya bagus-bagus saja.
Mengingatkan dari apa?
Yang jelas dong.
Beliau sebagai pribadi waktu itu menjadi juga sebagai sekjen di Serikat Pekerja JICT ini, ketika masuk dalam satu partai.
Sistem politik ya.
Sistem politik tentu memiliki ada agenda, cita-cita yang dia harus sampaikan juga di sebuah parlemen.
Poinnya maksudnya jangan dong kemudian buruh disebut politisasi begitu.
Seluruh keputusan politik ya terkait dengan regulasi keputusan terkait dengan pekerja atau buruh.
Itu melalui keputusan keputusan politik salah satunya di parlemen.
oke jadi wajar saja
Oke, wajar saja sebenarnya Bu Irma.
Jangan dong disebut politisasi.
Ya gini deh.
May Day itu apa sih artinya?
May Day itu kan sebenarnya bagaimana buruh merefleksikan hari libur.
Dikasih libur nih sama pemerintah.
Kemudian boleh juga di situ orasi.
Apa-apa yang belum di mungkin belum. Sebagai.
Bentuk mengisi. Iya, segala.
Harinya.
hari liburnya begitu
Perjuangan buruh ya.
Yang belum selesai, kesejahteraan dan lain sebagainya.
Sampai di situ saya pikir no problem, orang tahun lalu saya ikut orasi kok.
Mungkin saya nggak tahu ya beliau ini ikut orasi apa enggak.
Saya naik di atas mobil komando di depan DPR.
Tahun lalu itu masih bersama-sama perayaannya?
Karena kemarin kan ada yang terpisah.
Sama-sama sendiri, ada yang.
Ada Iqbal juga sama teman-teman.
Saya semua selalu bersama-sama gitu ya.
Sepakat untuk di situ.
Jadi kemarin saya juga sepakat aja.
Bahkan saya turunin kok anak buah saya ke bawah.
Gemuruh itu gerakan massa buruh itu ikut juga turun.
Nggak ada masalah.
Menjadi masalahnya di mana?
Momen itu kemudian.
Diarahkan untuk mendukung satu.
Calon menurut saya itu sudah salah.
Ya gini loh.
Ini kan buruh ini kan harusnya.
Tidak dibawa ke jalur jalur politik.
Hari ini tuh asal tahu aja.
Hari ini tuh belum masanya kampanye.
Nggak boleh dong.
Menurut saya nggak etis.
Bukan nggak boleh.
Nggak etis.
Masih 1,5 tahun lagi.
Kemarin dikatakan Fadli Zon.
Oh, itu sebenarnya tidak sengaja.
Nggak sengaja itu.
Itu nggak kita nggak.
Kalau nggak minta kok bisa sewa gedung segitu megahnya.
Siapa yang kasih duit?
Ya semua orang juga tahu itu.
Maka saya selalu katakan begini.
Kalau untuk mengusir TKA ilegal.
Untuk mengusir.
Kerja asing yang melanggar undang-undang.
Saya orang pertama yang bicara dari dulu sampai sekarang.
Sepakat itu saya.
Bahkan saya yang bicara paling keras di Komisi 9.
Untuk mengatakan bahwa usir.
Tenaga kerja asing ilegal.
Usir tenaga kerja asing yang memang tidak sesuai dengan.
Syarat undang-undang.
Dengan syarat undang-undang.
Menteri Tenaga Kerja.
Jangan cuma lompat pagar satu kali.
Lompat pagarnya harus berkali-kali.
Supaya persoalan ini selesai.
Ini kan sebenarnya persoalan kontrol.
Tapi ketika dipolitisasi sedemikian rupa.
Dimasukkan ke perpres.
Pasal demi pasal.
Kemarin di ILC saya bedah satu demi satu.
Enggak, dia bisa jawab juga kok.
Nah, ketika kemudian tiba tiba ada deklarasi.
Mau memperjuangkan hak hak buruh.
Atau memperjuangkan Prabowo?
Memperjuangkan hak buruh atau memperjuangkan Prabowo?
Saya mau meluruskan dulu.
Ini bahaya kalau.
Sebagai salah satu ketua DPP partai.
Yang mendukung Pak Jokowi yaitu Nasdem.
Saya nggak suka diancam.
Saya nggak mau, Mbak, jangan diancam.
Ketika ada duit dari mana?
Saya kasih tahu ya.
Juga seluruh pemirsa CNN.
Kami setiap tahun.
Ini menyakitkan hati.
Waktu itu gedung Gelora Bung Karno.
Kemudian kemarin Istora Senayan.
Kami itu beli tiket.
Dari uang kami sendiri.
Seharga Rp15.000.
Itu kami kumpulkan.
Tidak ada yang membayari kami.
Dibayari. Loh, tadi kan duit dari
Ini sewa gedung.
ini saya kasih tau bu
Bukan soal dibayar.
Saya kasih.
Sekarang saya gini sebentar dulu.
Saya tanya dulu.
tadi nggak ibu
Soal dibayarin dengan sewa gedung beda.
Jangan juga dipolitisasi.
saya juga nggak suka
Nanti Ibu Irma meluruskan lagi.
bu irma meluruskan lagi
Kasih kita dengar Ya.
Sewa gedung dengan dibayar itu beda.
Dari keringat buruh sendiri.
Untuk nyewa itu yang namanya gedung.
Istora yang tahun lalu juga seperti itu.
Tapi begini.
Yang menjadi poin tadi yang sedikit saya tangkap ya.
Sedikit saya tangkap dari Bu Irma itu.
Poinnya adalah itu bukan spontan.
Poinnya adalah itu.
Bukan soal bayar.
Tapi itu spontan atau tidak kemarin itu?
Sebenarnya deklarasi apa pun namanya itu.
Apa salahnya tadi pertanyaannya.
Kan ini jawabannya juga masih blunder.
Kalau dibilang ini menyalahi kampanye dan sebagainya.
Bawaslu juga nggak pernah menyampaikan itu.
Nggak pernah menyalahkan.
Tidak etis katanya kalau Bu Irma.
Ini masalah momen saja.
Bicara etis ya itu akan penilaian secara pribadi saja.
Tetapi ini hak kami juga untuk menyampaikan kapan pun.
Ketika ada Andi Gani, Mudofir juga sudah menyampaikan lebih dahulu.
Tetapi memang belum momennya pas tidak pas dengan May Day.
Itu persoalan lain.
Saya kira gitu.
Saya meluruskan kembali.
Ini adalah hak kami sebagai pekerja dan buruh.
Untuk menyampaikan dukungan kepada siapa pun.
Tetapi proses ini sebenarnya untuk menentukan siapa yang akan kita dukung.
Tentu itu melalui proses-proses yang panjang.
Ada prosesnya ya.
Nanti prosesnya akan diceritakan.
Karena belum menjawab tadi pertanyaan Bu Irma.
Ini memperjuangkan buruh atau memperjuangkan Prabowo tadi.
Bu Lely juga akan memberikan analisisnya ya Bu Lely ya.
Setelah jeda berikut, Prime News akan segera kembali.

Kemudian ada yang mengomentari ini politisasi. Tidak menyalahkan.
Atau tidak menyalahi sebenarnya, walaupun ada.

Itu yang saya lihat gitu ya. Nah,
Kalau seandainya tadi. Jadi maksudnya.
Sabar gitu. Kalau Mbak Mira mengatakan bahwa sebenarnya.
Itu kan tidak ditegur oleh Bawaslu atau KPU dan sebagainya.
Undang-Undang Nomor 7 2017 itu kan menyatakan.
Yang memang tidak boleh itu adalah memperlihatkan menggunakan atribut kampanye.
Kecuali 21 hari sebelum masa tenang.
Nah, artinya apa?
Memang menjadi sulit untuk menyalahkan siapa.
Karena yang dideklarasikan juga kan belum menjadi calon presiden.
Dan belum tentu menjadi calon presiden.
Nah, itu yang menjadi soal.
Itu menurut saya yang memindahkan.
Walaupun kemarin ngomong siap menjadi.
Siap, tetapi partai politik juga masih gonjang ganjing.
Calon wakil presidennya siapa.
Boleh jadi nanti yang mereka dukung Pak Prabowo.
Yang presidennya kan orang lain, menjadi bias semuanya.
Menurut saya memang panggung politik itu.
Seolah olah panggung politik dukungan partai politik terhadap calon presiden itu.
Dipindahkan ke panggung politik jalanan.
Nah, itu juga yang menjadi soal.
Ini juga menjadi temuan.
Yang menarik oleh banyak teman-teman.

Soal ketika aktor politik tadi.
Tidak mengerti, Mas Indra.
Mana sebenarnya panggung politik mereka?
Yang saya temukan di penelitian saya.
Di banyak-banyak teman yang.
Adik-adik kelas saya juga meneliti.
Hampir semua komunikator politik itu.
Tidak mengerti makna istilah panggung.
Jadi terjadi kekacauan.
Panggung politik depan bagi satu politisi.
Itu menjadi panggung politik belakang.
Bagi politisi lainnya.
Demikian juga sebaliknya.
Sehingga kita sering menyaksikan.
Saya sering WA sama Mas Indra.
Saya bilang politik itu seperti komedi.
Bila dilihat dari dekat.
Tapi tragedi bila dilihat dari jauh.
Dan bisa sebaliknya.
Kita mentertawakan yang kemarin itu terjadi.
Mentertawakannya mungkin teman-teman buruh.
Yang memang ada di puncak kekuasaan.
Organisasi buruh itu.
Mengerti sekali tentang apa yang mereka.
Sodorkan kepada Pak Prabowo.
Tapi belum tentu menurut saya di bawahnya.
Banyak kan organisasinya tadi.
Kebetulan teman saya.
Mahasiswa saya juga ada yang buruh gitu.
Tapi kalau memang ada sebagian kelompok.
Katakanlah tidak semua buruh ya.
Tapi sebagian kelompok.
Karena KSPI kemarin juga sebenarnya mengklaim.
Akan memberikan suara 10 juta.
Begitu bagi Prabowo Subianto di Pilpres.
Menggantungkan harapan perbaikan kesejahteraan mereka.
Kepada Pak Prabowo.
Karena memang untuk perbaikan kesejahteraan dan lain sebagainya.
Jalurnya jalur politik tentu saja ya.
Karena di soal perundangan dan lain sebagainya.
Bu Irma pun sekarang berada di.
Panggungnya masih belum jelas.
Pak Prabowo belum tentu menjadi calon presiden.
Itu yang menjadi pertanyaan saya.
Seandainya memang dukungan itu mau diberikan.
Seharusnya teman-teman buruh datang saja ke partai politik Gerindra.
Kalau memang disepakati oleh seluruh anggotanya.
Tapi kalau kemudian itu disebut politisasi.
Kalau disebut itu politisasi apakah?
Unsur politisasi di dalamnya.
Jadi ada unsur politisasi di dalamnya.
Menurut saya karena tadi.
Ini kan bukan panggung politik.
Bukan loh, bukan panggung politik.
Tapi panggung untuk.
Memperjuangkan teman-teman buruh.
Yang salah satunya jalannya melalui jalur politik.
Jalur politiknya itu terhadap pemerintahan sekarang.
Yang menentukan nasib mereka.
Kan pemerintahan sekarang.
Yang disodok itu harusnya Pak Jokowi.
Menurut saya gitu.
Pak, perjuangkan kami sekarang.
Kalau tidak, kalau kalimatnya ada.
Ganti presiden, kami ganti Bapak nanti sama Pak Prabowo misalnya.
Itu mungkin lebih pas.
Kosa kata politiknya menurut saya ya.
Tapi ini sudah terjadi ya, Mas.
Indra, ini sudah terjadi. Sekarang kita.
Memantau setelah ini.
Setelah ini apa yang akan terjadi?
Kalau misalnya ada argumentasi di belakangan.
Yang menyatakan ini dipolitisasi.
Dipolitisasi memang sah sah saja.
Komunikator politik itu ada lima.
Fair bagi mereka yang mendukung Pak.
Yang sudah menyatakan dukungan kepada Pak Prabowo.
Fair tidak kata-kata politisasi itu?
Karena komunikator politik secara teoritis ada lima.
Yang pertama politisi.
Yang kedua profesional.
Yang ketiga aktivis.
Yang keempat media massa.
Jurnalis peliput secara termasuk Mas Indra.
Yang kelima kelompok kepentingan.
Mereka bisa menjadi kelompok kepentingan.
Tetapi cara penyampaian mereka itu.
Kemarin itu adalah hari untuk memperjuangkan kepentingan mereka.
Harusnya kepada pemerintahan yang sah, yang belum tentu menjadi pemerintah itu yang salah.
Sehingga itu menjadi lebih politis sifatnya itu.
Itu catatannya Bu Mira. Anda.
anda punya jawabannya tidak
karena dia belum tentu jadi presiden
Kenapa tidak langsung menyampaikan tuntutan?
Kemudian perbaikan misalnya isu yang diangkat soal TKA misalnya kan.
Kepada istana dan.
Kami buruh pekerja Indonesia itu.
Sudah menyampaikan tuntutan.
Terutama sejak pemerintahan Pak Jokowi ini.
Sejak tahun 2014 kan beliau dilantik.
Kalau nggak salah September ya.
Kemudian Mei 2015 kami sudah menyampaikan tuntutan-tuntutan.
Yang terkait dengan perbaikan kesejahteraan untuk pekerja atau buruh Indonesia.
kemudian sampai dua ribu enam belas dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Jadi semua itu sudah kami sampaikan, Bu Leli.
Sampai beberapa hal juga.
Karena memang konsep kami itu kan konsep KLA ya.
Nah, ketika kami menyampaikan konsep-konsep itu sudah kami sampaikan.
Bukan hanya setiap tahun saya kira.
Tetapi kami juga punya perwakilan di LKS Tripartit Nasional.
Dan di situ hampir setiap minggu kita sampaikan konsep-konsep kami.
Melalui lembaga kerjasama tripartit nasional.
Kemudian kami setiap tahun pastinya.
Pastinya berharap penuh harus ketika kami menyampaikan itu.
Tetapi memang semakin lama semakin tidak ada perbaikan.
Tidak ada perbaikan sama sekali?
PP 78 tahun 2000.
Jadi saya mau menjelaskan terlebih dahulu.
Ada PP 78 tahun 2015 tentang pengupahan.
Di mana justru yang namanya upah buruh itu.
Semakin malah memiskinkan buruh sendiri.
Ini yang menjadi dasar kami kenapa ini semakin parah.
Gitu ya. Oke, sehingga Anda membutuhkan saluran lain dengan mendukung calon.
Mas Indra, outsourcing juga masih belum.
Apalagi terjadi di BUMN.
Ini juga kebetulan kami juga sebagai salah satu pendiri Geber BUMN.
Bu Irma tahu persis karena Bu Irma juga konsentrasi sebagai wakil rakyat.
Anggota DPR RI ini juga.
Terima kasih juga buat Bu Irma.
Terkait dengan perjuangannya juga di parlemen.
Di outsourcing ini juga masih belum.
Padahal Panja ya Wirma sudah.

terima kasih juga buat bu irma juga selesai

Outsourcing di BUMN ini luar biasa masih belum selesai.
Kemudian jaminan sosial yang lain.
Terkait dengan juga malah banyak PHK massal.
Di mana-mana data di kami.
Yang organisasi kami miliki itu sejak 2015 sampai 2000.
Dan pertengahan itu PHK massal.
Jadi memang belum ada. Sehingga secara singkat kata
Sama sekali, perbaikan sama sekali tidak ada.
Kalau sama sekali kayaknya saya tidak fair juga.
makanya saya tidak percaya dengan itu
Kalau sama sekali.
Saya kira pertanyaannya kalau sama sekali tidak fair juga ada.
Nanti saya sampaikan lah ya.
Nah, tapi kemudian apa yang kemudian membuat.
Kemudian membuat setelah tuntutan disampaikan.
Anda melihat progresnya ada.
Tapi mungkin lebih banyak yang tidak terpenuhinya.
Persentase lebih banyak yang tidak terpenuhi.
Dan kemudian apa yang membuat Anda mengalihkan?
Kemudian membuat dukungan terhadap calon yang lain.
Dan yang tidak terpenuhi.
Itu yang besar-besar ya.
Nah, kemudian ketika kami memiliki.
Suatu keinginan yang lebih.
Siapa pun pemimpinnya nanti.
Ini kan mau dekat-dekat juga.
Kita sudah sounding ke beberapa tokoh-tokoh.
Untuk menyampaikan konsep kita.
Namanya kontrak politik itu. Oke.
Poin kemarin itu ya.
Tuntutan rakyat itu kita sampaikan.
Sayang ya Pak Rizal Ramli kan nggak punya partai ya.
Kita kan dibatasi oleh.
Kemudian juga Pak Yusril yang notabene juga masih.
Sedikit gitu ya. Kemudian.
Jadi maksudnya Pak Prabowo ini pilihan terakhir.
Pak Prabowo ini kalau dari kans itu memenuhi itu kan.
Kalau misalnya kita lihat daripada dukungannya.
Hanya dengan PKS saja itu sudah terpenuhi.
Tapi merupakan pilihan terakhir tidak?
Karena kan itu melalui rapat sebelumnya kan ya.
Merupakan pilihan terakhir atau dari awal?
Kesepakatan kami, kita demokrasi.
Dan clear, semua setuju.
Dari 9
Federasi yang ada di KSPI.
Dan menetapkan kepada akhirnya kemarin.
Terjadi deklarasi itu. Nah.
Saya mau menanggapi Bu Lely.
Soal politisasi ya kita tahan dulu ya.
Kita harus break terlebih dahulu.
Prime News akan melanjutkan perbincangan ini setelah jeda berikut.
Kurang lebih pernyataan Bu Lely tadi.
Kemudian melalui.
Jalur politik dan itu sah sah saja.
Tapi yang menjadi berbeda adalah soal.
Momen waktunya, sabar dan lain sebagainya.
Karena kan belum jelas juga nih Pak Prabowo sendiri mengakui belum punya tiket begitu.
Apa yang membuat kemudian Anda.
Akhirnya itu tudingan politisasi ke sana arahnya begitu, Bu.
Kalau mau bicara waktu sekarang atau tahun depan.
Itu kan pilihan ya saya kira.
Pilihan kalau misalnya.
Sama lah dengan Mas Indra waktu menikah.
Oh, bisa dianalogikan sama.
Hari baik, hari buruk kan seperti itu.
Kalau di orang Jawa biasanya seperti itu.
Nah, begitu pula dengan kami.
Tentu ada beberapa pertimbangan-pertimbangan yang kenapa.
Muncul kemarin gitu ya, Bu Leli.
Sehingga kalau boleh bilang.
Ya harus sabar dan sebagainya.
Dan belum tentu juga Pak Prabowo.
Kalau Bu Lely ngomong belum tentu juga Pak Prabowo.
Saya yakin juga belum tentu juga Pak Jokowi juga nantinya.
Kan gitu.
Saya kira jadi ini hal yang
Kalau bagi saya Mas Indra, ini hal yang biasa.
Kalau saya sih biasa, saya melihat itu sangat biasa.
Karena memang saya kebetulan tidak ada background apa pun ya.
Tidak ada background apa pun.
Kalau beliau-beliau ini kan kebetulan orang yang sudah.
Pengalaman di bidangnya.
Bu Lely juga pengalaman pakar.
Ini orang pakar semua, jadi memandangnya ya berdasarkan kepakaran.
Tahan dulu Bu Mira, ini menarik.
Saya akan menyambung sedikit dengan apa yang disampaikan oleh Bu Mira ya.
Bu Lely, kalau soal sabar, kan sebelumnya justru jauh jauh hari malah partai partai politik.
juga melakukan hal yang berbeda ya
Melakukan dukungan terhadap Pak Jokowi.
Iya, partai politik.
Itu nggak masalah kalau partai politik boleh.
Iya, itu bedanya. Partai politik itu.
Risalah pembentukan partai politik dibentuk untuk merebut dan mempertahankan kekuasaan.
Jadi mereka rebut dulu lalu mempertahankan.
Kalau teman-teman buruh menjadi bagian dari upaya itu.
Teman teman menjadi bagian dari upaya partai untuk merebut kekuasaan itu.
Tapi menurut saya tadi kan situasinya yang menjadi masalah.
Ada momen bahwa politik itu memerlukan panggung.
Nah, panggungnya di mana? Ada panggung depan, panggung tengah, panggung belakang.
Mungkin karena harinya adalah hari buruh, yang diperjuangkan adalah hak hak buruh dulu.
Jangan dulu memperjuangkan orang lain.
Itu namanya memperjuangkan orang lain, kekuasaan orang lain.
Wah, ini memancing jawaban dari Bu Mira lagi nanti ini.
Belum dijawab juga tadi ya.
Apalagi ada titipan kan.
Ada titipan akan menitipkan teman jadi menteri.
Tenaga kerja gitu.
Nggak ada, Bu.
Jadi udah yakin.
Saya luruskan lagi.
Oh, nggak ada itu.
Tapi di media.
Jadi itu kan media biasa lah.
Nah, kalau media goreng-goreng. Media yang mana?
Saya kira saya luruskan, Bu, Ibu sebagai.
aduh media goreng goreng lagi
Sebagai pakar, sayang sekali keilmuan ibu jangan sampai ini terluntur.
Saya nggak pernah terkooptasi oleh siapa pun.
Saya luruskan saja.
saya gak punya kepentingan
Bahwasannya tidak ada yang namanya tentang untuk ini dari buruh.
Nggak bisa dibeli oleh siapa pun.
Menitipkan kader terbaik sebagai Menteri Tenaga Kerja atau Menko.
Kutipannya seperti itu.
Sama sekali nggak ada.
Oke, baik.
Sekarang saya beralih dulu ya ke Bu Irma sekarang ya.
Bu Irma, kalau melihat penjelasan dari Bu Mira sebenarnya kan.
Mereka sudah banyak melakukan aksi ke pemerintah ya.
Terutama ke presiden di istana begitu.
Ada berbagai tuntutan dan lain sebagainya.
Menurut penilaian dari KSPI.
Di mana Bu Mira menjadi salah satu bagiannya.
Di situ belum terpenuhi lah seluruh.
Apa tuntutan yang disampaikan oleh teman teman dari KSPI ini.
Nah, persoalannya kemudian.
Akhirnya di tahun ini merasa sudah cukup lah.
Maka kita perlu mendukung calon yang lain begitu, Bu.
Jadi ke soal substansi beberapa hal tadi soal outsourcing.
Kemudian disinggung juga soal upah, soal TKA dan lain sebagainya.
Ya, yang pertama saya ingin juga.
Sama adinda saya ini menyampaikan ya.
Bahwa saya tidak mengatakan bahwa soal duit duit tadi ya.
Kalau dijelaskan secara baik seperti hari ini ke publik ya.
Bahwa itu uang dari sumbangan.
Kan saya tadi ngomong tuh itu informasi yang beredar.
Duit dari mana? Gitu kan?
Kan itu informasi yang beredar.
Duit dari mana kok bisa nyewa begini begini.
Itu bukan kata saya, kata orang.
Nah, jadi kan ini harus dikelirkan dulu.
Jadi Bu Irma ikut bertanya juga begitu masalah.
Makanya tadi udah dijawab.
Udah kan clear di situ.
Bahwa dia bilang ini sumbangan dari orang.
ini sumbangan dari anggota
Buruh-buruh is okay.
Walaupun mau masyarakat percaya mau enggak ya terserah.
Yang penting udah dijawab kan gitu.
Bu Irma percaya nggak?
Mahal itu loh ya.
Ya soal percaya itu menurut saya itu mahal.
Sayang uangnya kalau cuma untuk begitu-begitu ya.
Nah, saya ingin sampaikan kalau masalah outsourcing.
Dan saya sudah sampaikan ke Menek BUMN bahwa harus segera.
Harus segera diselesaikan.
Itu harus segera diselesaikan.
Itu yang pertama, outsourcing ya.
Kemudian yang tapi tidak boleh juga mengatakan bahwa semua nggak boleh di outsourcing.
Karena ada undang-undangnya juga, ada yang boleh, ada yang nggak boleh.
Kalau mau nggak boleh semua ya undang-undangnya revisi dulu.
Kan ada lima jenis, benar ya, ada lima jenis.
Jadi ada yang boleh dan ada yang nggak boleh.
Yang nggak boleh itu, ya jangan di outsourcing. Saya sepakat.
Tuntutan kemarin diminta tidak ada sama sekali outsourcing?
Kita juga. Sama.
Berarti substansi sama.
kalau itu ya tidak boleh di outsourcing saya sampaikan
Saya sama dengan itu.
Kalau dikatakan ada tenaga kerja asing yang ilegal, kemudian tidak mematuhi undang-undang.
Saya bilang usir, deportasi.
Nah, tapi siapa yang bertanggung jawab?
Bukan, jangan semuanya dilarikan ke presiden dong.
Di situ ada Menaker.
Di situ ada imigrasi.
Di situ ada dinas pariwisata.
Di situ ada kepolisian.
Di situ juga ada Pemda.
Yang di bawah presiden.
Yang di bawah presiden.
Artinya ketika menuntut presiden tidak salah.
Apa kerja mereka kalau semuanya harus diselesaikan oleh presiden?
Menteri harus turun.
Jangan cuma sekedar loncat pagar satu kali.
Supaya ini nggak jadi masalah gitu loh.
Supaya kawan-kawan serikat buruh ini merasa bahwa.
Menteri kita ini betul betul memperjuangkan apa namanya.
Regulasi untuk buruh dengan baik gitu.
Itu di situ saya sepakat juga harus ada perubahan.
Tapi kalau dikatakan bahwa tidak ada perubahan.
Ya kan, menurut saya nggak jauh banget perubahannya sekarang dengan dulu.
Jadi lebih besar.
Persentasenya lebih banyak. Jauh.
Dari dulu jauh.
Saya sebagai buruh juga merasakan itu.
Salah satu contoh begini.
Ketika kawan-kawan kemarin dari KSPI ini dulu mendukung Anies Sandi pun.
Dulu kan udah teken kontrak.
Ternyata kan juga diingkari.
Ada konvers juga waktu itu.
Konfres kan, kemudian kecewa.
Nah, saya ingin mengatakan dengan beliau-beliau ini.
Mbok jangan buru-buru gitu.
Nanti kecewa lagi.
Mbok kita itu sekarang.
Kita sebagai buruh.
Saya juga nggak pernah mengatakan saya anggota DPR loh di mana-mana.
Saya ini buruh.
Yang kebetulan menjadi anggota DPR.
Saya ingin katakan bahwa ayo kita berjuang bersama-sama.
Meningkatkan perlindungan kerja terhadap buruh.
Keselamatan kerja buruh.
Itu yang paling penting.
Nah, tiga ini yang harus kita minta kepada pemerintah.
Poinnya jangan buru-buru juga ya, sama seperti Bu Lely sebenarnya.
Kalau sekarang kan kesannya.
Belajar dari dukungan terhadap Anies Sandi dulu.
Jadi ini kesannya, makanya saya bilang kesannya dipolitisasi itu tadi.
Tetap Anda tetap merasa itu dipolitisasi.
Kalau saya begitu.
Silakan Bu Mira.
Ya, kalau bicara buru-buru atau tidak,
Saya rasa tidak ada yang buru-buru.
Ini melalui proses yang cukup panjang.
Walaupun siap menerima resiko seperti saat mendukung Anies Sandi.
Kalaupun ada resiko yang tadi contoh yang gubernur DKI.
Itu bagian resiko.
Ya, bagian resiko, kemudian ada yang memang bisa direalisasikan.
Ada yang tidak bisa.
Kemudian ada yang diakomodir atau tidak, itu bagian resiko.
Dan saya kira para aktivis aktivis serikat pekerja.
Siapa pun itu, atau juga para buruh-buruh di mana pun.
Itu harusnya sudah siap menerima itu.
Saya kira ini menjadi sebuah sudah bagian daripada resiko yang akan kami hadapi.
Bu Lely, kalau secara substansi tadi sebenarnya sama.
ini poinnya apa
Poinnya adalah soal perbedaan tetap mendukung persepsi ya.
Tapi yang satu kemudian lebih padat diarahkan kepada calon yang lain.
Yang dipercaya bisa membawa perubahan.
Tapi kalau kemarin kita juga jangan lupa juga.
Ada peristiwa, bukan peristiwa, ada momen juga.
Dari sebagian elemen buruh yang tergabung dalam KRPI.
Yang diketuai oleh salah satu politisi PDI Perjuangan begitu ya.
Yang kemudian juga dibawa ke istana.
Hal seperti itu mungkin bentuknya tidak ada dukungan yang secara apa.
Namanya langsung ya seperti yang terjadi di Istora.
Tapi itu menyimbolkan sebuah upaya politisasi juga tidak?
Bahwa ada sebagian elemen buruh yang juga pro kepada pemerintahan.
Tapi kan mereka nggak menunjukkan pro-nya itu.
Yang mereka tunjukkan adalah bahwa yang diperjuangkan.
Tentang hak hak buruh, menuntut kepada presiden.
Dan tuntutan mereka itu tepat kepada yang berkuasa saat itu.
Menurut saya teman-teman yang dianggap dipolitisasi kan.
Lebih punya tempat, lebih punya panggung.
Untuk menyuarakan itu kepada pemerintah yang sekarang.
Dengan lima elemen yang disebutkan oleh Mbak Irma tadi.
Nah, jadi mungkin menuntut kepada Pak Presiden.
Untuk menurunkan kebijakannya lewat lima elemen tadi.
Apa yang harus dilakukan.
Jadi menurut saya memang seharusnya mereka tuh punya waktu sekarang kepada pak pemerintah.
Pak pemerintah ini saya sebut.
Sehingga mereka tidak punya jarak untuk menyuarakan aspirasi itu.
2014.
Mungkin karena nggak ditemui langsung oleh presiden, Bu.
Nah, dengar ya Mas Indra.
Saya jadi narasumber di salah satu TV nasional juga.
Waktu itu di Monas itu suara mikrofon diarahkan ke istana.
Belum pergantian presiden ke Pak Jokowi ya.
Diarahkan ke istana.
Lalu salah satu jurubicara partai yang bersangkutan saat itu mengatakan.
Itu live tuh di TV itu.
Saya narasumber di TV itu, dia bilang kepada presenternya bilang.
Mohon Pak Presiden itu meminta supaya suara mikrofon itu jangan diarahkan ke istana.
Tetapi membuat bising istana.
Seharusnya Pak Presiden itu justru meminta suara pengeras suaranya lebih diperkeras lagi.
Supaya tuntutan buruh itu lebih terdengar.
Dan kebetulan yang narasumber yang dari partai yang bersangkutan yang lewat by phone itu sekarang.
Banyak bicara itu soal.
Iya ya, ternyata.
Dari tahun ke tahun.
Dari presiden ke presiden persoalan buruh itu tidak pernah selesai.
Nah, sementara mereka kan masih punya waktu nih.
Satu tahun untuk Pak Jokowi kan.
Untuk menyuarakan itu.
Kalau begini kan sudah terdapat jarak komunikasi loh.
sudah ada jarak komunikasi
Mereka KSPI kemarin tetap ke istana juga kan?
Kristiani juga menyampaikan tuntutan juga?
Iya, tapi kan nggak ketemu ini makanya saya.
Dulu jangankan ditemuin loh.
Memang nggak ketemu.
Kalau mereka datang ditemuin.
Yang ditemuin juga Menaker kok.
Memang mereka nggak mau ketemu.
Mau ketemu.
Tapi kita menyampaikan gitu ya.
Tetapi tidak ada yang menemui, bukan kita nggak mau ketemu.
Jadi tidak ada yang menemui.
Kemudian tetapi setelah
Kalau di gambar ini kan ada nih yang menemui.
setelah salah satu ini ya
SP, Menteri Tenaga Kerja.
Partai pendukung.
Ada diskriminasi maksudnya.
Tapi Rika juga kan selalu mengkritik.
Boleh nggak saya bicara sedikit?
Saya ingin mengatakan ya.
Saya tidak bicara sebagai partai politik.
Tapi saya ingin bicara sebagai wakil rakyat hari ini.
Saya merasa sedih.
Kenapa ada oknum oknum yang tidak bertanggung jawab?
Ini sekarang sedang mendesain.
Berarti bukan buruhnya teman-teman ya.
Ini seluruh buruh ya.
Seolah olah ini sekarang dihadap hadapkan.
Seolah-olah pemerintah ini musuhnya buruh.
Yang mendesain itu siapa menurut Anda?
Ya, oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab.
Enggak, nanti dulu.
ini yang menurut anda
Saya bilang oknum-oknum tidak bertanggung jawab.
Ini mendesain agar membenturkan buruh dengan pemerintah.
Jadi sekarang ini menghadap-hadapkan seolah-olah.
Pemerintah ini musuhnya buruh gitu loh.
Mulai kapan ini Anda melihat itu?
Tahun politik ini.
Sejak bergulir soal pansus TKA.
Ya, sejak bergulirnya tahun politik.
Ini seolah olah dipersepsikan seperti itu.
Nah, harusnya menurut saya.
Siapa pun yang ingin jadi presiden.
Itu Pak Prabowo, entah itu Pak Jokowi, AHY, atau Anies Baswedan.
Atau siapa pun yang ingin jadi presiden.
Saya cuma minta satu hal saja.
Jangan lakukan politik sara.
Jangan gunakan hoax.
Jangan rusak persatuan dan kesatuan bangsa.
Dengan hal-hal seperti itu.
Kalau soal buruh tadi apakah disebut terkait sara?
Bukan, itu nggak termasuk.
Saya nggak bicara itu.
Saya ingin menyampaikan bahwa harusnya.
Itu yang dilakukan oleh semua tokoh tokoh yang mau jadi presiden.
Nggak terkait soal partai buruh, enggak.
Jadi itu yang saya ingin sampaikan.
Ini yang harusnya dilakukan. Gitu. Ya.
Jadi ini yang saya ingin sampaikan.
Nah, kalau persoalan buruh tadi.
Saya ingin sampaikan sekali lagi.
Ada yang diterima, ada yang nggak diterima itu bagaimana?
Iya, saya nggak ngelihat ada yang nggak diterima dan diterima.
Pak Hanif sudah saya tanya juga kok.
Pak Hanif bilang saya menerima siapa pun buruh yang datang ke istana.
Karena saya memang ditugaskan untuk menemui buruh.
Karena memang teman-teman yang dari nggak datang ke sana.
Iya, ntar dulu kan saya.
Jangan biasain begitu.
Jadi kalau saya tanya dengan beliau.
Beliau bilang memang yang datang ke sana yang menemui di beliau itu yang sono.
Yang dia Rike gitu lah, yang lain-lain ini nggak nemuin.
Jadi saya nggak ketemu. Itu.
Menurut informasi dari Menaker.
Saya klarifikasi, kami datang. Datang.
Tapi tidak ditemui.
Udah, jawaban saya itu.
Kami datang ke istana, tapi tidak ditemui.
Tidak ditemui oleh siapa?
Dan tidak ada siapa pun karena Pak Hanif itu ke lapangan liga-liga sepak bola.
Udah, jadi saya kira.
Tapi kalau misalnya Pak Hanif nemuin mau?
Ya mau aja orang nggak nemu, beliau justru tidak menemui.
Kalau ditemuin Pak Muldoko kemarin juga mau.
Itu sebelum deklarasi dukungan.
Sebentar Bu, karena kemarin ada Pak Obon Tabrani di sini yang saya wawancarai juga.
Ketika saya tanyakan tidak mau ditemui oleh Pak Muldoko.
Karena menganggap Pak Muldoko backgroundnya militer.
Saya tanya kaitannya apa?
Pak Obon mengatakan bahwa militer tidak mengerti buruh.
Nah, mereka yang nolak.
Itu apa menjawabnya begitu Pak Obon Tabrani.
saya dapat informasi dari hani pun saya dapat informasi itu
Jadi sebenarnya kemarin itu ingin memang tidak mau ditemui.
Pihak lain kecuali presiden atau bagaimana?
Kalau kami sih mau menemui siapa pun ya wakil dari istana.
Tetapi yang kami alami karena saya kemarin juga di depan istana.
Nggak di depan istana banget sih, karena kan di blokade gitu, di pagar.
Tidak ketemu sama siapa-siapa.
Oke, baik Bu Lely sebagai penutup singkat saja ya Bu Lely sebagai penutup.
Kira-kira ini kan tahun politik pasti akan ada dukung mendukung dan lain sebagainya.
Kemudian ada pasti ada kemudian komentar politisasi buruh.
Kemudian sebelumnya mungkin komunitas terkait dengan agama tertentu dan sebagainya.
Bagaimana Anda melihat agar ini berjalan yang normal-normal saja, wajar saja?
Dari yang dijelaskan Mas Indra tadi kan sudah terjadi kesalahan persepsi juga.
Dari teman-teman buruh dengan pihak istana.
Tadi kan Mas Indra mengatakan sebenarnya ada yang menemukan.
Tapi tidak mau ditemui.
Seharusnya komunikasi politik itu berjalan itu sebenarnya memang tidak perlu pakai mediasi.
Jadi memang langsung.
Tetapi Pak Jokowi tidak harus turun langsung ke bawah.
Mediasinya adalah yang dia. Tapi
kalau turun langsung lebih baik
Coba lihat waktu 212, siapa yang ditugaskan sebelumnya kan misalnya.
Lalu sebelum Pak Jokowi menemui sendiri.
Jadi banyak komponen, semuanya adalah pembantu presiden yang bisa menjadi jurubicara presiden menurut saya.
Jadi sebenarnya tinggal kita aja menilainya.
Apakah kita ini bisa dimanfaatkan untuk kepentingan politik tertentu?
Bagi orang-orang yang menurut persepsi saya ya.
Tadi Mbak Irma mengatakan seolah olah ada memang oknum.
Lihat loh oknum lah ya, kata penegasan oknum itu menurut saya memang ada.
Jadi orang-orang yang berkepentingan untuk merebut kekuasaan dan juga mempertahankan kekuasaan.
Walaupun itu belum tentu lawan politiknya.
Oke baik, kita berbicara ini sebenarnya konteksnya tetap pada substansi bahwa.
Ini semua demi kesejahteraan para pekerja.
Para buruh ke depan, walaupun mungkin pilihan kanalnya beda-beda.
Gitu ya. Ada yang lebih awal juga, ada yang mungkin agak nanti-nanti begitu ya.
Oke, terima kasih ibu-ibu telah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime News.
Sedikit. Ya.
ya sedikit saja bu ya
Jadi memang setuju Mas Indra, poinnya adalah kami dari buruh dan juga pekerja.

Terus memperjuangkan terkait dengan pekerjaan dan penghidupan yang layak bagi kemanusiaan.
dan juga ini akan terus kami perjuangkan dan juga pekerjaan indonesia akan terus memperjuangkan tentang pekerjaan yang layak bagi kemanusiaan
Pimpinan nanti, meskipun itu pilihan kami nanti ingkar janji seperti yang tadi Bu Irma Oke, baik.
Kami akan terus konsisten, terus memperjuangkan.
sedikit saya satu
Substansinya juga sama ya.
Ya, satu silakan silakan Bu.
Bu Lely sudah ya, Bu Lely sudah.
Saya sedikit saja.
Saya sedikit saya mengingatkan kepada seluruh pengusaha di Indonesia.
Jangan berikan upah layak ketika untung besar.
Jangan berikan upah UMR.
Ketika untung besar.
Berikanlah upah layak.
Jangan selalu berikan UMR.
Berikan upah layak.
Gitu ya. Jadi.
Apa namanya, perusahaan itu jangan hanya.
Jangan memasukkan gaji buruh ini sebagai beban.
Tetapi sebagai biaya produksi.
sehingga mereka tidak terbebani
Tidak terbebani.
Tidak terbebani dengan membayar gaji dengan.
Gaji buruh dengan baik.
Yang poinnya kembali sekali lagi adalah kesejahteraan para pekerja dan buruh.
Baik, terima kasih ibu-ibu atas waktunya malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih juga Bu Lely.